Jika memasuki kawasan kargo di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten,
Mata Anda akan tertuju pada Masjid Al-Furqon ini.
Masjid dua lantai tersebut dikelilingi taman yang asri dan hijau serta kolam yang indah.
Setiap tiang penyangganya dihiasi kaligrafi.
Masjid ini mempunyai empat menara dengan warna dominan kuning dan hijau di setiap sudutnya.
Kubah masjid sangat khas dengan bentuk ulir mengerucut ke atas dan dihiasi warna terang.
Mirip bentuk kubah Katedral Santo Basil di Moskwa, Rusia.
Masjid ini mungkin dibangunnya dari tahun 95 ya. 95.

Belum seperti ini, dan kalau saya tidak salah.
Masjid ini dibangun dengan gaya Asia atau Eropa ini dari mulai tahun 2000.
Keunikan kubah masjid itu membuat sebagian anggota jemaah menjulukinya Masjid Lollipop atau Masjid Es Krim.
Kesan saya masjid ini sangat artistik dan sangat indah sekali, Pak.
Jadi saya selalu menyempatkan untuk sholat di sini apabila saya sedang ada di bandara.
Di bagian dalam Masjid Al-Furqon, Anda dapat melihat kaligrafi surah Al-Quran.
Ada 8 kaligrafi kitab suci, masing-masing berukuran 3 kali 4 meter bertuliskan surah Yasin.
Masjid Al Furqon dapat menampung sekitar 20.000 orang.
Berada di Desa Sanankerto, Kecamatan Turen, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Ini dia Pondok Pesantren Biharu Bahri Asalifat Loili Rohma.
Sekilas, bangunan pondok itu mirip masjid raksasa dengan arsitektur meniru gaya Eropa dan India.
Namun, siapa sangka pembangunannya dilakukan oleh santri dan jemaah sendiri.
Uniknya, ada persepsi yang berkembang di tengah masyarakat, pembangunan masjid dibantu oleh makhluk halus.
Namun pihak pondok pesantren menyebut hal itu keliru.
Pondok pesantren ini memiliki luas area sekitar 8 hektar.
Bangunan utama pondok 10 lantai itu seluas 3,5 hektar dengan setiap lantainya yang mempunyai fungsi masing-masing.
Pada Ramadan ini, tamu bisa mengikuti kegiatan bersama santri.
Seperti menikmati takjil gratis, sholat berjamaah, hingga buka puasa bersama.
Minta untuk memang diluruskan, dijelaskan, ini karya anak bangsa, bukan karya makhluk halus, apalagi datang tiba-tiba.
Ini justru di saat Indonesia mengalami krisis ekonomi.
Itu dimulai lagi pembangunan dengan pembangunan materialnya.
Yang sudah permanen ini.
Pondok pesantren Biharu Bahri Asali Rohma ini biasanya mulai ramai dikunjungi pada pertengahan Ramadan.
Di sini, setiap Ramadan memiliki agenda rutin.
Yakni memperingati Nuzulul Quran dan menyambut malam Lailatul Qadar.
Tim Liputan CNN Indonesia.